Didampingi sanak keluarga termasuk anak perempuan dan anak laki-lakinya, Angelina.
Sondakh tiba di tempat pemakaman umum Jeruk Purut, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Kamis pagi.
Tidak sepatah kata pun yang terlontar. Mantan politikus Partai Demokrat yang juga artis ini.
Berziarah ke makam mendiang suaminya Panji Chandra Pratomo Samiaji Masaid atau Aji.
Said dan almarhum ayah mertua Panji Suino Condro Adiningrat. Sebelumnya pada hari yang
Sama, Kamis pagi Angelina Sondakh keluar dari Lapas Perempuan Kelas 2 Jakarta. Ia akhirnya bebas setelah
Menjalani masa hukuman 10 tahun penjara karena terlibat kasus korupsi. Pada saat keluar dari
Lapas, Angelina menyampaikan permohonan maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Pertama, saya ingin meminta maaf kepada seluruh rakyat Indonesia karena perbuatan saya yang kemarin sangat tidak terpuji, tidak patut untuk ditiru, Udah dong. tidak patut untuk dicontoh, dan saya sangat menyesal. Bagian Saya berterima kasih kepada Allah yang sudah menampar saya hingga saya harus membayar bertahun-tahun di Dia ngintilin.
Meski telah menyelesaikan masa tahanan, Angie berkewajiban melapor selama 3 bulan. Ia
Tersangkut kasus korupsi Wisma Atlet SEA Games 2011 di Palembang, Sumatera Selatan. Angie.
Ditetapkan KPK sebagai tersangka pada Februari 2012 saat menjabat anggota DPR RI dari fraksi
Partai Demokrat. Tim Liputan CNN Indonesia.